Bapak-bapak, ibu-ibu, sebagai orang Islam wajib untuk menjawab salam.
Diam kamu anak kecil.
Said, aku sudah muak dengan ajaranmu.
Kamu harus mati bersama ajaranmu.
jangan lupa like share dan subscribe
Aku meminta obat untuk Paman Soma dan Somi.
Jangan mimpi kamu.
Aku tidak akan memberikan obat itu untukmu.
Jika aku memintanya dengan paksa.
Baik, aku akan berikan obat itu.
Waktu kalian sudah tiba.
Kalian sudah sembuh dengan sempurna sekarang.
Kamu hebat, Halim.
Kekuatan kami akhirnya pulih.

Sekarang aku minta bantuan kalian.
Kita hancurkan Kalijaga.
Rupanya dia masih ada di sini.
Dia mempengaruhi pengikutku.
Satu persatu pengikutku meninggalkan ajaranku.
Tenang saja, Halim.
Kami punya rencana untuk Kalijaga.
Allahu Akbar.
Allahumma rabbana sasibil ba'sya.
Mas Said. Kok kita ada di sini, Sam?
Ini ada apa kok?
Tahu-tahu ada di sini kita.
Badanku pada lemes semua, Sam.
Ali menyiksa warga.
Karena tidak mau mengikuti ajaran mereka.
Hei, kalian semua.
Kalian harus turut perintah kami.
Bapak-bapak, ibu-ibu, sebagai orang Islam,
Wajib untuk menjawab salam.
Diam kamu anak kecil.
Said, aku sudah muak dengan ajaranmu.
Kamu harus mati bersama ajaranmu.
Aduh, aduh.
Orang mana belakangan, tolong, stop, stop.
emang kejam tres
terima kasih sekali
Kanjeng Sunan, ini bayinya mau taruh di mana?
Taruh di dalam saja.
Apa yang ada dalam pikiran mereka?
Kenapa mereka bisa tega?
Mau membunuh bayi-bayi yang baru lahir itu, Kang Mas.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Membukakan pintu hati mereka.
Dan menjauhkan mereka semua dari perbuatan keji seperti itu.
Dengan menyatukan bayi-bayi.